Warga di Cipinang Besar Selatan, Jatinegara, Jakarta Timur mengubah wilayahnya menjadi kampung tanpa rokok.
Kawasan yang sekaligus dijadikan kampung warna-warni ini menjadi lebih segar dan sehat setelah tidak adanya asap rokok dan banyaknya tanaman di halaman rumah.
Sejak 2 tahun diterapkan, beberapa warga berhasil berhenti merokok.
Kampung Penas Tanggul, tepatnya di RT 05, RW 02 Cipinang Besar Selatan, Jatinegara, Jakarta Timur. Tampak dari bagian depan, sudah terpasang spanduk bertuliskan Kampung Tanpa Rokok.
Kampung tanpa rokok ini sudah diterapkan sejak tahun 2017 silam.
Hasilnya, 5 orang warga berhasil berhenti total merokok.
Sedangkan sebagian warga lainnya telah mengurangi konsumsi rokok.
Hal ini bertujuan untuk menjaga kesehatan dan kebugaran warga, khususnya ibu-ibu dan anak-anak yang kerap bermain di luar rumah.
Upaya ini tidak mudah dan berjalan secara bertahap.
Warga di kampung ini pun tidak segan menegur jika ada yang merokok di dalam kawasan tersebut.
Bagi yang melanggar, dikenakan denda sebesar Rp20.000 dan uangnya akan dimasukkan ke dalam kas RT.
Mereka bisa berhenti merokok, pasti anak-anak mudanya ikut.
Kalau untuk yang merokok berhenti total ada sekitar.
Lima orang.
Lalu untuk yang berhenti jumlah rokoknya cukup banyak, hampir sekitar 40-50% sudah mulai ada pengurangan dari jumlah merokok yang dibeli.
Itu terbukti dari banyak ibu-ibu yang saat sosialisasi mengakui jumlah uangnya bertambah, terus sudah tidak bau rokok, gitu dari situ.
Kampung Tanpa Rokok ini pernah mendapatkan penghargaan dari Komnas Pengendalian Tembakau Republik Indonesia.
Di bawah Kementerian Kesehatan sebagai agen perubahan dalam pengendalian tembakau di Indonesia pada tahun 2016.
Penerapan kampung tanpa rokok ini nantinya akan diperluas.
Jumlah rumah di kawasan tersebut lebih dari 60 rumah yang terdiri dari 115 kepala keluarga.
Dengan upaya ini, diharapkan bisa menekan angka perokok aktif dan lingkungan menjadi lebih sehat.